Hari ini 11 Maret, Tommy Soeharto dipastikan akan dikukuhkan sebagai Ketua Umum Partai Berkarya.
Tommy Soeharto mempersilahkan dalam momen ini dirinya dikukuhkan sebagai ketua umum dikaitkan dengan momen Super Semar. Ya? Pak Yai. Ya, ini ya, kebetulan saja.
Dengan tanggal 11 Maret. Dan adapun dikaitkan dengan Super Semar dan sebagainya, itu silakan boleh-boleh saja dikaitkan.
Tapi yang utama adalah memang Rapimnas ini konsentrasinya adalah memperbaiki, melakukan konsolidasi partai, memperbaiki kinerja partai, dan juga ingin mencapai target yang diinginkan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di arena.
Rapimnas Partai Berkarya di Solo, Jawa Tengah.
Hendrawan, Rapimnas sendiri memang menyatakan akan meningkatkan performa dari Partai Berkarya dan mendapatkan banyak sekali elektabilitas maupun target-target yang akan dilakukan pada 2019.
Apakah ada informasi mengenai strategi politik untuk mencapai target mereka pada pemilu 2019 mendatang?
Ya, strategi politik Partai Berkarya sebenarnya tidak jauh dari apa yang menjadi agenda Rapimnas.
Rapimnas ketiga Partai Berkarya, yaitu adalah sebenarnya ada dua setidaknya, yaitu mengusung atau mengukuhkan Hutomo Mandala Putra atau yang biasa kita kenal dengan Tommy Soeharto untuk menjadi ketua umum.
Dan yang kedua adalah mengusung Tommy Soeharto untuk menjadi calon presiden dari Partai Berkarya.
Nah, bagaimana kiprah Partai Berkarya dalam lanskap perpolitikan di Indonesia, khususnya nanti menghadapi pilkada yang juga akan dimeriahkan oleh Partai Berkarya?
Dan juga Pileg dan Pilpres 2019. Bersama saya sudah ada Ketua Dewan Pembina Partai Berkarya yang kira-kira dalam beberapa jam ke depan akan menjadi Ketua Umum Partai Berkarya.
Mas Tommy, kita sambil jalan menikmati hotel tempat Rapimnas ini.
Mas Tommy, kalau kita bertanya ini apa strategi Partai Berkarya, partai baru akan bertarung juga di Pileg dan Pilpres 2019 dan bahkan
Akan memeriahkan Pilkada 2018.
Ya, strategi utama kita adalah ya tentunya kita buat target.
Target sekarang ini di setiap DPRD tingkat 2 kita ingin menarikkan ada 3 kursi daripada kader kita di DPRD tingkat 2 tersebut.
Nah, tiga kursi itu satu kursinya nilainya kurang lebih 12.000 suara, sehingga kalau tiga ada 36.000 suara.
Nah, untuk nasional ada 500.
Kabupaten kota, tentunya itu akan menjadi kurang lebih 18 juta suara.
Ini memang target yang tidak mudah, tapi dengan semangat kader-kader kita yang ada di daerah.
Baik yang kecewa dengan pemerintahan yang ada maupun juga yang ingin meningkatkan kesejahteraannya lebih baik itu telah siap bergabung dengan kami. Saya menggarisbawahi.
Dana desa. Dana desa itu baik kan 1,5 miliar per desa. Tapi penggunaan daripada dana desa itu sendiri akhirnya untuk infrastruktur yang tidak meningkatkan kesejahteraan rakyat. Harusnya bikin juklak yang membuat dana itu bisa dipakai untuk simpan pinjam atau apa yang bisa meningkatkan ekonomi rakyat. Nah, itu hal yang simpel yang harus dilakukan tapi tidak dilakukan. Ya, kalau kita bicara tentang politik, kepentingan tentu ada serang menyerang antar partai politik.
Partai Berkarya ini ada beberapa hal yang diperkirakan akan diserang oleh partai politik lain, akan mendelegitimasi Partai Berkarya.
Misalnya tentang Anda yang digugurkan titisan Pak Harto misalnya, yang kemudian beliau adalah penguasa, Pak Harto adalah penguasa Orde Baru.
Dan kemudian ada beberapa tokoh yang dikaitkan dengan kasus pidana, misalnya Mudi PR, Polikarpus.
Kemudian bahkan Anda sendiri juga pernah menjalani pidana 4 tahun penjara dalam kasus Syafiuddin Kartasasmita.
Bagaimana jawaban kepada partai politik misalnya atau konstituen yang ingin menanyakan hal tersebut?
Ya, itu saya kira suatu hal yang wajar-wajar saja untuk diungkap atau disampaikan.
Tapi mengenai kasus-kasus itu kan kasus yang sudah terjadi dan sudah dilakukan pidananya.
Dan sesuai dengan putusan MK yang sudah dilakukan pidananya, ya tentunya harus menjadi masyarakat umum kembali.
Yang punya hak dan hak dipilih dan memilih.
Jadi dengan itu ya.
Nanti rakyatlah yang akan melihat apa yang terbaik untuk partai ini.
Semuanya Partai Berkarya sudah siap, Anda juga sudah siap dengan itu.
Kemudian kalau Anda diidentikan dengan Pak Harto, kita tahu ada slogan jargon enak zaman kuto.
Nah, bagaimana Mas Tommy kalau Anda sekali lagi bahwa partai ini diidentikan dengan romantisme masa lalu tentang Orde Baru?
Ya itu apa salahnya dengan itu? Kan nggak ada salahnya.
Tapi yang lebih baik apa?
Kita fokuskan sekarang adalah ekonomi kerakyatan.
Yaitu dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat.
Yang tentunya kita ingin jalankan segera mungkin.
Untuk pertama mendekatkan antara produsen dengan konsumen.
Itu dengan warung UKM Guru.
Mudah-mudahan itu bisa terwujud dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Dan target kami nanti di setiap kecamatan akan ada warung-warung tersebut.
Karena warung ini ukurannya juga cukup besar sehingga para produsen yang namanya petani, peternak.
Maupun nelayan itu bisa menjual hasil produksinya di situ.
Dan bukan hanya itu, tapi juga UKM UKM seperti pembuatan batik dan kerajinan dan sebagainya bisa juga jual melalui warung UKM Guru tersebut.
Baik Mas, kalau kita sudah ada beberapa program di Partai Berkarya.
Dan kemudian kalau kita ngobrol lagi tentang romantisme masa lalu, berarti sebenarnya yang disasar konstituennya adalah Soehartois.
Pertanyaan adalah bagaimana menjembatani dengan para kaum generasi milenial yang punya jarak yang jauh dengan harapan terkait dengan Soehartois dan Orde Baru.
Program kami juga ada untuk kaum milenial.
Antara lain pendidikan murah, terus kemudian juga sekolah melalui online.
Yang kita harapkan juga akan bisa menekan kos yang tinggi sehingga para siswa akan bisa belajar lebih efektif.
Karena juga ada bimbingannya di situ, bimbingan belajarnya yang melalui online.
Itu yang akan kita perkenalkan.
Bahkan untuk mahasiswa juga kita akan canangkan program pinjaman lunak, pinjaman tanpa bunga yang akan dibayar pada waktu setelah mereka lulus.
Itu juga program-program yang ingin kita wujudkan.
Mas, ini terakhir Mas. Ini adalah arah dari politik Partai Berkarya nanti.
Ini akan menjadi partai yang mendukung pemerintah atau partai yang menjadi oposan, yang berdiri di oposisi.
Kalau kita berbicara dalam lanskap saat ini di perpolitikan, kalau misalnya mau mendukung PDIP tampaknya punya sejarah yang agak cukup dinamis dengan PDIP.
Namun ketika ngomong dengan misalnya nanti akan menjadi oposan seperti Gerindra, Anda juga di dalam keluarga juga mempunyai historis tertentu.
Dengan Pak Prabowo. Nah, pertanyaannya seperti apa nanti ke depan?
Karena Anda juga sebelumnya.
Saya kira terlalu pagi untuk hari ini kita membahas itu. Kita lagi menjajaki untuk dialog politik dengan partai-partai yang ada karena memang partai baru kan tidak diizinkan untuk mengusung calon presiden maupun calon wakil presiden.
Sehingga untuk yang tahun 2019 kita sedang melakukan dialog-dialog politik yang mudah-mudahan nanti sebelum calon presiden itu diajukan.
Pada bulan Agustus kalau nggak salah tahun ini, itu kita sudah punya sikap kepada calon presiden yang mana kita dukung.
Anda sudah menjalin komunikasi dialog politik dengan siapa kalau tadi sudah ada kata dialog politik?
Sementara di rahasia kami dulu. Nanti pada saatnya kita akan sampaikan.
Tapi usulan pencapresan tetap jalan terus dari Partai Berkarya untuk mencapreskan Anda.
Saya kira nggak benar itu. Apa namanya?
Itu memang ada, tapi.
Kan seperti diketahui bahwa undang-undang sekarang menyatakan bahwa untuk capres tahun 2019 itu harus ada presiden threshold yang digunakan melalui hasil pemilihan 2014.
Dan itu sama MK juga diperkuat putusan itu, sehingga ya kita harus melihat siapa dari yang akan diusung oleh partai-partai tahun 2014 untuk melawan incumbent.
Dan bagaimana strateginya.
Baik, terima kasih Mas Tommy. Saya juga ini harus mendahului mengucapkan selamat karena beberapa jam lagi Anda sudah tidak menjadi ketua Dewan Pembina.
Dan menjadi ketua umum Partai Berkarya. Semoga sukses, Mas, melawan partai politik lain di 2019. Selamat bekerja.
Itu tadi wawancara saya dengan Ketua Dewan Pembina Partai Berkarya saat ini, namun beberapa jam lagi Tommy Soeharto akan dinyatakan.
Atau dikukuhkan sebagai Ketua Umum Partai Berkarya, dan Partai Berkarya harus bersaing dengan partai-partai lain dalam pemilu legislatif dan pemilu presiden 2019.
Namun Partai Berkarya menyatakan juga tidak akan atau ingin tetap berpartisipasi dalam Pilkada 2018 untuk memeriahkan Pilkada 2018. Kita kembali ke studio, Yuda.
Ya, Hendrawan, cukup informatif dan mendapatkan banyak.
Sekali informasi yang selama ini menjadi pertanyaan besar bagi saya dan juga pemirsa. Selamat bertugas kembali, Hendrawan.